Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Film Gundala produksi Jagat Sinema Bumi Langit.
Menjadi lokomotif dari serangkaian film bergenre action.
Dengan jagoan asli Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Akan mengajak Anda melihat di balik produksi.
Menghidupkan kembali jagoan tanah air.
Langsung ke markas Bumi Langit.
Bumi Langit adalah perusahaan yang menaungi.
Ribuan jagoan-jagoan Indonesia.
Mulai dari Gundala, ada Mata Malaikat.
Bahkan juga Si Buta dari Gua Hantu.
Dan yang akan kita lihat sama-sama.
Produksi pertama layar lebarnya adalah

Agustus 2019 ini.
Dan memang jagoan-jagoan ini sudah dipilih.
Siapakah nanti aktris dan aktornya.
Yang akan memerankan mereka di layar lebar.
Mulai dari Abimana.
Akan ada Chicco Jerikho.
Akan ada Chesley Islan.
Sesi tafsir Singgah Joe Taslim.
Akan memerankan jagoan-jagoan.
Di jagat sinema bumi langit ini sendiri.
Dan ruangan ini adalah ruangan
Di mana para aktor dan aktris tersebut.
Mereka di casting, mereka dipilih.
Dan akhirnya mereka brainstorming.
Tokoh dan juga naskah.
Di layar lebar mereka.
Waduh, kapan saya di sini ya?
Ya, tapi produksi layar lebar.
Tidak bisa akan dilakukan.
Tanpa adanya ide awal dari komik-komik.
Yang dipublish tahun 60-an,
tujuh puluh an dan delapan puluh an
Nah, sudah ada Mas Iman di sini.
Penggila komik lawas Indonesia.
Sekaligus jagoan ada di Bumi Langit. Halo, Mas.
Mas Iman, sebenarnya kalau Bumi Langit sendiri ini
Apa sih sebenarnya?
Selain dari perusahaan yang memang menaungi.
Lebih dari 1.000 jagoan tanah air.
Bumi Langit itu sebuah startup.
Yang berdiri dari tahun 2003.
Dan sekarang mengelola.
Kira-kira lebih dari 1.100.
Karakter jagoan Indonesia.
dari tahun seribu sembilan ratus lima puluh empat
Kalau dari sekian banyak kita punya apa.
Warisan heritage seperti ini.
Kalau nggak diperkenalkan kepada.
Apalagi bisa jadi.
Milenial dan sentenial sekarang.
Sebenarnya tertarik tapi nggak tahu nih.
Untuk memperkenalkan ulang.
Kayaknya seru nih.
Film layar lebar tidak bisa dilepaskan.
Dari keberadaan komiknya.
Nah, kalau
Bumi Langit sendiri.
Ada seorang komikus yang dulu pernah bekerja di
Kalau Anda tahu ada film berjudul
Nah, ini dia komikusnya.
Sekarang bekerja di Bumi Langit.
Saya agak beban gitu.
Karena karakter yang mau saya gambar ini.
Adalah komik yang mau saya gambar ulang lagi ini.
Adalah komik legend.
Kalau mau bikin versi remake yang baru.
Gimana supaya versi yang baru ini.
Tetap bisa memuaskan penggemar lama.
Tapi kita juga pengen versi yang baru ini.
Bisa diterima oleh anak-anak sekarang.
Jadi pasti ada adaptasi sedikit gitu.
Buat bisa masuk ke zaman sekarang lagi.
Komik Godam sudah mulai dibikin.
Dengan jagoan-jagoan lawas di Indonesia.
Godam salah satunya udah Tira di sana.
Nah, kalau kita ngomongin masalah komik.
Ataupun animasi dan juga film.
Pasti tidak lepas yang namanya skenario.
Nah, sudah ada Mas Oes di sini yang bertanggung jawab.
Di Bumi Langit terkait dengan skenario ya, Mas ya.
Mas, sejauh ini bagaimana sebenarnya koordinasi
Dalam menciptakan skenario untuk komik.
Untuk animasi maupun untuk layar lebar itu.
Seperti apa sih, Mas?
Kami tentu dilibatkan di saat proses produksi ya.
Jadi pas saat penyusunan naskah.
Misalnya apakah karakternya ini soulnya.
Sudah sejalan dengan apa yang ada di komik.
Atau apa yang dibayangkan oleh kreatornya.
Jadi sampai sejauh mana bisa dikembangkan.
Dan sampai di titik batas mana itu.
Jangan sampai dilewati.
1000 jagoan itu kemudian kita letakkan.
Ada di mana, masing-masing timeline.
Di mana?
Dan dicocokkan dengan sejarah Indonesia juga.
Jadi timeline sejarah Indonesia.
Misalnya kita mulai era legenda itu di
Letusan Toba 75.000 sebelum Masehi.
Terus era legenda dimulai.
Peradaban Sundalandia di 15.000 sebelum Masehi.
Dan seterusnya ke era kolonial.
Ke era modern sampai masa depan.
Tujuh film layar lebar dengan lakon jagoan Indonesia.
Dimunculkan jagat sinema Bumi Langit hingga 2000.
Tidak hanya sebagai hiburan.
Namun juga sebagai tanda bahwa Indonesia punya patriot.